Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report terkait insiden kesalahan pencetakan bendera Indonesia di buku souvenir SEA Games Kuala Lumpur Minggu siang.
Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia Imam Nahrawi saat ini melakukan pertemuan diplomatik dengan Menteri Olahraga Malaysia Khairi Jamaluddin.
Kita langsung bergabung dengan Kuala Lumpur.
Saya telah mengarahkan supaya semua buku-buku tersebut tidak diedarkan lagi.
Dan satu percetakan yang baru dibuat untuk perbetulkan kesilapan.
Dan kita akan hantar buku-buku tersebut kepada semua tetamu-tetamu kehormat daripada Salam, terutamanya wakil-wakil kerajaan ASEAN dan sebagainya.
Sebagai buku menggantikan buku yang
Yang mengandungi kesilapan tersebut.
Saya juga telah memaklumkan bahawa Menteri Luar Indonesia telah pun berhubung dengan Malaysia, Datuk Seri Anifah Aman.
Dan saya telah menerima panggilan daripada Datuk Seri Anifah tadi.
Dan Datuk Seri Anifah telah memaklumkan bahawa satu permohonan maaf rasmi akan dikeluarkan oleh Kerajaan Malaysia.
Melalui Kementerian Luar Republik Indonesia.
Dan permohonan maaf rasmi tersebut termasuk permohonan maaf rasmi saya pada tengah hari ini.
Pada Bapa Imam secara lisan dan secara bertulis.
Satu langkah untuk menzahirkan kekesalan Malaysia.
Terhadap apa yang telah.
Atas semangat setia kawan.
Permohonan maaf ini dapat dipertimbangkan oleh kerajaan Indonesia dan juga rakyat Indonesia.
Dan kita dapat terus membina hubungan yang baik antara kedua-dua negara.
Bahawa hubungan ini saya rasa banyak yang lebih baik daripada.
tanggungjawab kita adalah untuk memastikan bahawa
Selama Sukan SEA ini dan lagi silaturahim.
Dan kita dapat meraikan antara Malaysia dan juga Indonesia.
Pak Menteri Khairi yang saya hormati.
Dan seluruh pejabat.
Kementerian Sukan Belia Malaysia.
Rekan-rekan dari Indonesia.
Dan teman-teman wartawan yang saya banggakan.
Kami sudah bertemu empat mata dengan Pak Khairi.
Beliau adalah sahabat baik saya.
Dan selama ini sangat kuat menjaga hubungan.
Sesama negara serumpun.
Tentu hubungan baik ini harus kita jaga selama-lamanya.
Kita memaklumi juga.
SEA Games adalah.
Di mana seluruh negara-negara ASEAN bertemu.
Sekaligus mengokohkan bahwa.
Kita harus tetap.
Memberikan ruang yang baik bagi atlet.
Menjunjung tinggi kehormatan.
Negara-negara yang ikut di SEA Games ini.
Apa yang sudah disampaikan oleh Pak.
Dan tentu kami akan.
Segera melaporkan kepada Bapak Presiden Jokowi.
Agar proses lebih lanjut.
Dan kita berharap bahwa.
Hal ini tidak.
Bendera adalah simbol.
Masing-masing negara.
Yang harus kita hormati.
Ajang SEA Games adalah sebuah kehormatan untuk kita.
Junjung tinggi bersama-sama.
Karenanya Pak Khairi kami memaklumi.
Menteri Luar Negeri kami juga.
Bahwa sudah berkomunikasi dengan Menteri Luar Negeri.
Dan tentu proses berikutnya akan di.
Dan tentu ini tidak boleh membuat.
Semangat atlet Indonesia kendor.
Dan atlet yang lain kendor.
Jadikan sebagai pelajaran penting.
Agar di masa-masa yang akan datang.
Tidak terulang kembali.
Karena kita ingin memberikan.
Apalagi dalam rangka.
Menguatkan kita sebagai.
Saya pribadi dengan Pak Hairi.
Dan tentu secara pribadi.
Tapi sebagai tentu saya harus.
Bapak Presiden surat yang.
Disampaikan oleh Pak Heri kepada kami.
Karena sekali lagi.
Bendera merah putih.
Saya juga membaca tunannya.
Sampai di media-media di sini.
Katakan yang sama seperti yang.
Ini menjadi pelajaran penting.
Bagi kita semua.
Dan tidak merubah.
Bagikan pada saat pembukaan SEA Games 2017 yang berlangsung kemarin, di mana Menteri Olahraga Malaysia Khairi.
Agar persahabatan Indonesia dan juga Malaysia tetap terjaga.
Selain itu, Imam Nahrawi tadi juga sempat memberikan keterangan.
Dan ia meminta agar masyarakat Indonesia tetap menjunjung tinggi nilai-nilai persahabatan.
Dan juga berharap agar kesalahan simbol negara ini tidak terulang kembali.
Dan selain itu ia juga meminta agar semangat seluruh atlet tetap ada.
Dan juga tidak kendur dengan adanya kejadian seperti ini.